Gak jelas wajahnya.
Gak kelihatan juga kalau ini Ricky.
Jaket ini kan?
Oleh-oleh dari Seoul.
Lo lihat aja sendiri.
Gak ada di Indonesia.
Jadi repotin gue.
Jaket ini kan mirip sama jaket yang waktu itu gue kasih ke Ricky.
Apa benar ini Ricky?
Dan kalau benar Ricky masih hidup,
Kenapa Om Martin bilang?
Kalau Ricky udah meninggal.
Udah azan gak?
Menit lagi Mama take off nih.
Mama mau ke Jakarta?
Mama kenapa gak ngabarin aku dulu sih?
Kok mendadak gini?
Mama udah kangen banget sama kamu.
Pengen lebaran bareng.
Tapi mama sehat-sehat aja kan?
Mama kan udah sehat.
Kalau gitu besok aku jemput mama ya.
Mamaku mau ke Jakarta.
Apaan sih kamu?
Iya bener dong.
Pokoknya abis bukber.
Kamu temenin aku ke supermarket.
Aku mau belanja buat.
Nyiapin makanan sehat.
Buat mama selama di Jakarta.
Makanan sehat berarti kayak sayur-sayuran banyak.
Oh, tenang aja.
Jangankan sayur, pohon-pohonnya juga.
Demi Camer, semangat.
Mama bahagia sekali.
Karena tahun lalu.
Mama melewatkan Ramadan.
Di rumah pemulihan jiwa.
But this year, tahun ini.
Ada sama kalian.
Ada mantu kesayangan mama.
Ada anak mama yang sudah sembuh kembali.
Kamu sehat-sehat.
Cucu oma tersayang.
Dan ada calon cucu oma di dalam perut.
Kamu jaga kesehatan Andin ya.
Dan mama doakan.
Semoga kehamilan kamu lancar.
Dan sehat selalu ya.
Besok kamu gak usah puasa ya.
Satu hari lagi.
Dengerin kata-kata suami ya.
Andini Karisma Putri.
Pokoknya kamu jangan dipaksain.
Besok pagi kalau mau sahur sahur puasa.
Tapi kalau nggak kuat ya nggak usah ya.
Udah malem tidur.
Baru jam berapa, Mas?
Baru jam 8.
Aku mau tidur sama mama.
Boleh ya, Ma?
Temenin mama ya.
Jangan terlalu berlebihan.
Jangan begitu ke Andin.
Kalau nggak aku bantuin aja.
Oh enggak, buat camer mah.
Aduh, hati-hati dong.
Nanti kalau telurnya jatuh gimana?
Enggak tahu.
Apa kabar, Tante?
Mama alhamdulillah baik.
By the way, besok malam Mama ke Jakarta loh.
Wah, salam ya buat mama kamu.
Ya, nanti aku salamin ya.
Tante apa kabar?
Nggak kenal, pura-pura akrab aja.
Cocok kan cantik.
Wah, udah punya calon.
Ditunggu ya undangannya.
Kamu apa-apaan sih?
So kenal banget deh sama teman mama.
udah ada yang ngerumah

Perkataan itu kan doa.
Jadi kalau ngomong kayak begitu siapa tuh dijabah sama Allah.
Wah, gua harus semangat nih.
Kamu kenapa sih ngeliatin mama terus? Mama janjiin dulu sama aku. Kalau nanti kalau.
Mama udah ada Dede, Mama masih sayang sama aku kan?
Sekarang bobok ya. Tapi sebelum bobo harus berdoa dulu.
Sini. Kita berdoa bareng-bareng ya. Ya Allah. Ya Allah. Aku sama mama mau tidur. Sama.
Mama mau tidur.
Bangunkan kami besok ya Allah. Bangun besok ya Allah. Supaya kami bisa menjalani. Supaya kami bisa
Menjalani Hari kami lagi. hari kami lagi. Terima kasih ya Allah. Terima kasih ya Allah. Amin.
Bobo sayang.
Udah, mau ke situ.